Kenapa nggak Jakarta lockdown beres, Pak?
Lockdown itu gini, tidak segampang itu juga.
Mati semua rakyat nanti kalau kita lockdown.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan.
Blak-blakan terkait strategi dalam pelaksanaan PPKM darurat.
Dalam obrolan santai melalui podcast Deddy Corbuzier.
Yang diunggah pada Selasa siang 6 Juli.
Luhut menyebutkan penerapan PPKM yang dipilih.
Dengan pertimbangan melihat nasib rakyat kecil.
Ini kan masalah kemanusiaan.
Jadi yang sebenarnya di situ.
Jadi kalau orang bilang
Presiden kenapa hanya bicara ekonomi?
Presiden itu bicara bukan ekonominya.
Tapi rakyatnya itu loh.
Rakyat-rakyat kecil itu yang
Kalau terjadi berlama-lama ini.
Yang paling menderita.
Purnawirawan Jenderal TNI itu juga menjawab.
Dalam menangani persoalan COVID-19 di Indonesia.
Jangan disamakan dengan Singapura.
Yang jumlah penduduknya lebih sedikit.
Udah Pak, anggap aja COVID ini flu biasa Pak.
Jadi ngurus 5 juta, 6 juta orang.
Dengan ngurus 270 juta orang.
Ngurus satu pulau.
Ngurus 17.000 pulau.
Ngurus banyak yang kungfunya aneh-aneh lagi.
Ya nggak sama lah.
Jadi saya nggak adil juga.
Sekarang aku komplain sama kamu.
Nggak adil dong lu.
Untuk mengurangi resiko COVID-19,
Luhut pun mengizinkan penggunaan obat ivermectin.
Luhut mengizinkan obat cacing itu.
Untuk terapi pasien COVID-19 kategori ringan.
Meskipun penggunaannya sempat ditentang Badan POM.
Karena Presiden Trump waktu itu ngumumin di White House.
Saya bilang cobain aja dah.
Untuk yang ringan-ringan gitu.
dan itu berhasil
Nah, dia bikin, sekarang dibikin oleh si anu Pak Erick.
langkah langkah gitu pandangan covid sembilan belas
Sembilan belas oleh pemerintah Jokowi sangat dinanti.
Apalagi hingga saat ini justru kasus COVID-19.
Di atas 20 ribu kasus perharinya.
Terbaru bahkan pada tanggal 5 Juli.
Jumlah orang terpapar virus corona.
Mencatat rekor 29 ribu lebih kasus baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.